Untuk semua kain yang dijual di sini harganya 2 keping perak saja.
Terkecuali kain yang berwarna emas, harganya 3 keping perak.
Hei, apa yang kamu lakukan?
Wah, pelayanannya buruk.
Apa kamu yakin kamu bisa berdagang dengan cara kamu seperti ini?
Apa yang kamu cari?
Kamu membaca ini, aku sedang tidak bersamamu, kan?
Kamu masih tidak bisa melupakan Nawangsi.
Dan saat ini kamu sedang mencari hati Nawangsi, bukan hatiku.
Aku sedih, Raden. Aku sangat sedih.
Aku menderita, aku benci.
Benci karena yang bisa aku lakukan hanya mencintai.
Cinta yang tak terbalas dan mungkin tidak akan pernah terbalas.
Aku mencintaimu, Raden Fusena.
Apa yang kamu lakukan? Hei!
Apa yang kamu lakukan?
Dari awal kamu tidak pernah punya perasaan kepadaku.
Sekalipun aku melakukan hal ini, kamu juga tidak akan peduli.
Aku tahu akan hal itu.
Jangan pernah melakukan hal bodoh seperti ini.
Ini semua hanya bisa merugikan dirimu sendiri.
Semua ini bukan seperti dirimu, Sinta.
Tahu apa kamu tentang diriku?
Akan seperti apa diriku?
Tersenyum walau hati menangis.
Menganggap semua tidak pernah terjadi apa-apa.
Bahkan aku merasa aku tidak lebih baik dari orang yang sudah meninggal, Fusena.
Ini hari pertunangan kita, Fusena.
Dan kamu tidak datang.
Kamu sudah sangat melukai hatiku, Fusena.
Kamu sudah melukai hatiku yang sangat dalam, Fusena.
Lebih baik aku mati, Fusena.
Lebih baik aku mati.
Bangun, Nak. Nak.
Apa yang terjadi?
Apa yang terjadi?
Apa yang kamu lakukan, Fusena?
Kamu sudah mengecewakan Biung.
Aku sudah dengar semuanya dari pengawal.
Kalau kamu bertemu dengan Nawangsih, kan?
Itu alasannya kamu tidak datang.
Alasan macam apa itu, Nak?
Maafkan aku, Biung.
Dari awal memang kamu tidak ingin pertunangan ini.
Raden hanya ingin mau mempermalukan Sintaku.
Kamu hanya ingin semua orang tahu.
Kalau cintanya bertepuk sebelah tangan.
Kalau begini caranya sudahlah.
Tidak perlu ada pertunangan ini.
Kita bisa bicarakan hal ini lagi, Mbok.
cuma yang ini
Yang.
Ini berapa harganya, Cahayu?
Untuk semua kain yang dijual di sini.
Harganya 2 keping perak saja.
Terkecuali kain yang berwarna emas.
Harganya 3 keping perak.
Hei, apa yang kamu lakukan?
Wah, pelayanannya
Apa kamu yakin kamu bisa berdagang?
Dengan cara kamu seperti ini.
Apa yang kamu cari?
Cari kamu mungkin.
Kamu harus pergi ke suatu tempat denganku.
Maukah kamu meluangkan waktu untukku?
Aku sedang sibuk.
Apa kamu tidak tertarik denganku?
Aku sedang sibuk.
Berapa harga semua ini?
10 keping emas.
20 keping emas.
Aku akan beli semuanya.
Kamu tidak ada alasan lagi untuk sibuk kan?
Aku bukan orang yang sabar.
Bisakah Kisanak pergi saja?
aku ingin berdagang seperti ini
Aku ingin berdagang seperti biasa.
Dengan cara Kisanak seperti itu.
Bisa merusak perdaganganku.
Apa kamu tidak tertarik denganku?
Luangkanlah waktu untukku.
Kata kamu aku mirip dengan kekasihmu.
Kesian sekali kamu.
Kamu tidak mengerti akan cinta.
Jika kamu mengerti akan cinta.
Kamu tidak akan terpuruk seperti ini.
Bisakah Kisanak pergi sekarang?
Karena Kisanak sudah menggangguku.
Sampai ketemu di lain waktu.
Tidak ada lagi lain waktu.
Tolong Kisanak jangan pernah lagi muncul di hadapanku.
Aku tidak bisa menjanjikan itu.
Bisa saja kita ketemu secara tidak sengaja, bukan?

Mau
Lagi kamu?
Mau aku bantu?
Apa ini sebuah kebetulan?
Masa gadis cantik kamu ngangkat barang seberat ini?
Apa kamu tidak ada kerjaan?
Baiklah kalau begitu.
Kalau kamu memang tidak ada kerjaan, sekarang angkat barang-barangku.
Sudah, cukup sampai sini saja.
Sudah kuperingatkan, jangan bermain-main denganku.
Kamu mau teriak minta tolong lagi?
Akan kuberikan kesempatan untuk berbicara, tapi tolong jangan menyentuhku.
Kamu pikir aku membiarkan kelakuan kamu untuk kedua kalinya?
Tidak apa-apa, tidak apa-apa.
Ini hanya pertengkaran antara sepasang kekasih.
Sudahlah sayang, jangan marah lagi.
Nanti cantik kamu malah hilang ya.
Nawang sih.
Aku adalah orang yang tidak bisa hidup tenang.
Jika ada satu hal yang belum terselesaikan.
Kamu bebas melakukan sesukamu.
Semakin kamu menjauhiku, semakin susah kamu nantinya.
Sebelum kamu melanjutkan pembicaraanmu.
Sekarang, pejamkan matamu.
Aku akan berikanmu hadiah.
Tolong jangan melihat sebelum aku memberitahu.